Loh, loh, loh, loh, loh, loh. Waduh. Ih, siapa?
Marak pencurian dan penyebaran data pribadi, udah tahu belum?
Kalau pemerintah bersama DPR pada Selasa 20 September 2020.
Akhirnya mengesahkan Undang-Undang tentang Perlindungan Data Pribadi atau UU PDP.
Yang sudah dirancang sejak 2016 lalu.
Ada dua jenis data pribadi yang dilindungi.
Data pribadi yang bersifat umum dan data pribadi yang lebih spesifik.
Ada 7 larangan perbuatan nih yang ditegaskan dalam undang-undang ini.
Agar tidak merugikan para pemilik data.
Di antaranya, UU PDP melarang setiap orang untuk memperoleh
Atau mengumpulkan data pribadi yang bukan miliknya.
Guna menguntungkan diri sendiri atau orang lain.
Tuh, ngumpulin data.
Orang lain aja nggak boleh.
Apalagi sampai ngungkap data pribadi orang.
Tahu nggak sih?
Di pasal 67 UU ini disebutkan,
Ada 3 ketentuan pidana sesuai dengan pelanggaran yang dilakukan.
Pidana penjaranya paling lama bisa 5 tahun.
Dan atau denda paling banyak 5 miliar rupiah.
Eh, bentar-bentar, ada SMS masuk.
Kok tau nomor gue sih?
Anyway, kategori pelanggar data pribadi nggak cuma individu.
Tapi bisa juga korporasi atau perusahaan.
Kalau mengacu pada pasal 70 UU PDP nih,
Jika individu bisa dikenakan sanksi pidana kurungan.
Untuk perusahaan, sanksinya akan berupa denda.
Dengan adanya undang-undang ini,
Harapannya nggak ada lagi perusahaan atau individu.
Yang menggunakan data pribadi di luar persetujuan.
Oh iya, nantinya akan ada lembaga penyelenggaraan perlindungan data pribadi.
Yang akan bertanggung jawab langsung di bawah presiden.
Well, meski kita menaruh harapan besar terhadap undang-undang ini,
Ingat juga untuk Tetap menjaga data pribadi dengan tidak oversharing.